Lepasin dulu. Lepasin. Balikin dulu duit kita. Iya, atau lo bakalan bentuk.
Penjara biar jera. Iya, gue bayar, gue bayar. Sekarang gue lagi nggak punya duit, ntar gue bayar pasti. Ah. Diam.
Udah, lepas, lepas.
Saya bilang lepas ya, kita bicarakan baik-baik.
Ada apa ini?
Tolongin gue dong, ini gue gak mau di penjara nih.
Oh, jadi lo kakaknya Catherine?
Aduh, gue harus gimana nih?
Gue gak punya uang lagi buat bayar.
Gara-gara Jason tau gak sih ini semua?
Ke mana tuh si Catherine?
Tadi dia lari ke sini kok.
Dia.
Jangan sampai gue ketahuan.
Gue gak mau dibawa ke polisi.
Mau ke mana sekarang?
Loh, kan aku udah bilang sama kamu di telepon.
Kalau kita itu mau fixing baju pengantin.
Kamu kemarin gimana?
Udah ketemu sama Catherine?
Nggak jadi, sayang.
Adik aku tiba-tiba ngebatalin semuanya.
Dia suka tiba-tiba nggak jelas kayak begitu.
Ya udahlah, mudah-mudahan.
Pasti aku yakin pada waktunya aku ketemu sama dia.
Kakak tanya, kamu jangan bikin masalah kayak begini. Lokasi kamu di mana?
Kemuning, Jalan Saraswati 5, deket Mall Puri Plaza, Kak.
Udah, cepetan ke sini aja dulu.
Ini dia.
Aduh, lepas.
Kat. Biar tahu rasa lo.
Gue juga ditipu, lepasin gak? Ayo.
Cuman yang jelas adik aku butuh bantuan aku sekarang.
Kita ke Mall Puri Plaza sekarang ya.
Kalau gue masuk ke dalam.
Terus ketemu Aldebaran, ntar dia malah curiga lagi.
Mending gue nunggu si Sumarno di sini aja deh.
Ya.
gue masuk aja deh ke dalam
Selamat siang, Pak.
Pak, maaf, saya mau nitip surat buat Bapak Sumarno.
Baik, Pak, nanti saya sampaikan ke Pak Sumarno.
Kalau begitu terima kasih, Pak.
Itu pasti surat dari kepolisian.
Ya, ada apa, Bu?
Bisa titip pesan ke salah satu karyawan di sini.
pak lepasin lepasin dulu
Balikin dulu duit kita.
Atau lo bakalan mendekam di penjara.
pak kamu mau bayar bu
Ya, kita bicarakan baik-baik.
Gue gak mau di penjara nih.
Oh, jadi lo kakaknya Catherine?
Kebetulan deh, dia bawa kabur duit arisan kita.
Sekarang kakak tanya sama kamu.
Benar yang mereka bilang.
Gue gak mau masuk penjara.
Kalau lu nggak mau masuk penjara, lu jangan cari masalah.
Gue bayar utang adik gue.
Bikin malu sama keluarga.
Gue bayar sekarang.
Nanti gue kabarin teman arisan yang lainnya.
Terakhir ya.
Ya, udah masuk.
Makasih Mas, kami permisi.
Bener-bener bikin malu ya.
Lo tuh perempuan.
Masuk ke mobil.
Masuk ke mobil, kakak mau ngomong sama kamu di rumah.
Kamu tuh bukan anak kecil lagi. Masuk.
Pak Sumarno, ini ada surat untuk Bapak.
Panggilan dari kepolisian.
Seperti yang Pak Al bilang.
Baru saja istri Bapak datang.
Dia nunggu Bapak di taman depan kantor, Pak.
Sampai sini ya?
Minggu depannya deh.
Bu Yeni juga bilang.
Katanya nggak bisa ditelepon karena HP-nya rusak, Pak.
Ya, sama-sama.
Ada apa ya?
Alika ada apa-apa.
Oh iya Pak, obat yang Bapak kirim.
Ini Bapak dapat panggilan.
Atas nama ibu. Katanya ibu di Jakarta.
Ibu ini di Bogor sama Alika.
Nanti Bapak bawain buku gambar dan pensil warna.
Hore, makasih ya, Pak.
Mak. Makasih ya, sayang.
Ya udah ya, Pak.
Alikanya mau istirahat dulu.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bu.
Ini pasti kerja orang iseng.
Mending gue balik aja dah. Sumarno. Bu Elsa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.